Lu ada yang kan?
Eh, jangan macam-macam lu sama gua lo.
Diam, jangan lawan lo ya.
Itu kenapa ya?
Itu Pak, ada mobil bak.
Terus barang-barangnya jatuh semua.
Padahal restorannya udah deket dari sini.

Maaf, Mbak, ini kayaknya masih lama deh.
Soalnya barang-barang yang jatuh banyak banget.
Aduh, gimana?
Ya?
Pak, kira-kira gimana?
Kalau kita turun di sini.
Yaudah kalau gitu kita turun di sini deh.
Pak, kita turun sini aja.
Sama minta tolong turunin kursi roda ya, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Lu adeknya Angga kan?
Iya, emang kenapa?
Eh, jangan macam-macam lu sama gua lo.
Diam. Diam.
Diam, jangan lawan lo ya.
Lu berani sama kita berdua?
Jangan ikut campur urusan Aldebaran.
Kalau enggak, keluarga kalian akan habis.
Lo berdua siapa sih ya?
Kalian kira gue takut sama kalian?
Ini Randy asistennya Al?
Mas, makasih banyak ya, Mas.
Ya, terima kasih udah bantuin.
Apa mau ngerampok?
Dugaan Kak Angga benar.
Keluarga gue sama Kak Angga juga diincar.
Saya nggak tahu, Pak.
Oh iya, by the way.
Kalian mau ke mana?
Aku sama Pak Nino mau ke Sparrow Cafe.
Mau makan siang.
Tadi sebenarnya naik taksi.
Cuman turun di jalan karena ada mobil bak ngalangin.
Jadi banyak barang-barang mobil bak yang jatuh.
Kamu udah makan siang, mau ikut kita makan siang di Sparrow Cafe?
Kebetulan saya juga lagi cari makan siang sih.
Kalau gitu ikut mobil saya aja.
Iya, boleh boleh. Terima kasih.
Biar saya bantu ya, Pak.
Kasih tahu ke Angga nggak ya?
Tapi ntar dia jadi cemas.
Terus ngelarang gue kerja lagi.
Ayo dimakan, Ren.
Iya pak, terima kasih.
Pak Nino, saya boleh ke toilet sebentar?
Sebentar ya, Pak.
Aku khawatir banget deh, Mas.
Orang yang tadi nyerang aku.
Nyebut-nyebut nama Kak Angga.
Orangnya bilang supaya Kak Angga gak bantuin keluarga Pak Aldebaran lagi.
Siapa sebenarnya pelaku teror keluarga Pak Al?
Dan dia tahu Pak Angga juga.
Ini bukan orang sembarangan.
Saya mau telepon.
Yaudah, makasih ya, Mas.
Aku minta maaf ya, Pa.
Jadi bikin papa susah.
Gangguin Papa kerja.
Rena itu gak bikin papa susah.
Rena anak pinter kok.
Itu buktinya tadi.
Partner kerja papa senang sama Rena.
Benar, Papa senang.
Bener, papa seneng.
Papa senang kalau Rena temenin papa kerja.
Ya tapi nggak setiap hari juga sayang.
Kan Rena harus sekolah.
Kalau ikut tiap hari sekolahnya gimana?
Aku ada sekolah, Pak. Iya.
Sekolah biar pinter ya.
Nanti aja kalau misalkan Reina ada libur lagi.
Boleh ikut sama papa ke kantor ya.
Temenin papa kerja.
Makasih ya, Pa.
Sama.
masya allah pak
Tadi saya sudah kasih hasil labnya, Pak, ke polisi.
Dan polisi bilang kalau KTP tukang ojek itu palsu, Pak.
Jadi tidak bisa mengidentifikasi alamatnya, Pak.
Supaya kita nggak bisa melanjutkan penyelidikan ini, Pak.
Oh ya Pak, tadi di jalan.
Catherine diserang sama dua orang pemuda, Pak, pakai motor.
Yang nyerang siapa, Ren?
Saya nggak tahu, Pak. Mereka kabur.
Tapi mereka sempat ancam Catherine, Pak.
Kalau Pak Angga nggak usah ikut campur lagi soal.
Siapa orang ini?
Dia tahu semuanya, bahkan Angga dan Catherine juga kena teror mereka.
Orang ini benar-benar berbahaya.
Sepertinya Angga benar.
Orang ini pasti ada hubungannya dengan masa lalu.